Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah tersambung melalui sambungan Zoom dengan Kabid Humas Polda Banten, Kombes Pol Edi Sumardi Priadinata.
Selamat sore Pak Edi, bisa mendengar suara kami Pak?
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Waalaikumsalam Pak Edi. Pak Edi, ini bagaimana perkembangan penyelidikan kasus vandalisme rumah ibadah ini?
ya terima kasih mbak jadi kita ikut persatuan dengan adanya kejadian seperti ini
Kapolsek Pasar Kemis mendapatkan laporan informasi dari pengurus DKM Musola Darussalam.
Bahwa ada dugaan perusakan coret-coret tempat ibadah yang terjadi di musola tersebut.
Bapak Kapolsek Pasar Kemis bersama.
bapak mbak anir
Intel langsung menuju ke TKP dengan menghubungi Ketua MUI Kecamatan Pasar Kemis untuk sama-sama meninjau TKP.
Setiba di TKP, Kapolsek melakukan olah TKP dan melakukan proses pemeriksaan kepada saksi-saksi yang ada di kejadian perkara.
Dan setelah proses TKP.
Saat itu juga Bapak Kapolsek bersama masyarakat melakukan pembersihan di musola untuk agar musola bisa digunakan untuk menjelang sholat.

Setelah sholat maghrib dilakukan, Bapak Kapolsek Pasar Kemis melakukan edukasi serta pencerahan kepada.
setelah sholat matri dilakukan bapak kapolsek pasar kemis melakukan edukasi serta pencerahan kepada lima ahli jid
Bahwa kasus ini sedang dalam proses penyelidikan dan pemeriksaan.
Untuk bersabar dan mohon bantuan dan kerjasama agar menjaga ketertiban.
Bapak Ketua MUI Pasar Kemis juga memberikan tausiah agama tentang kerukunan umat beragama dan ikut memelihara keamanan dan mempercayakan kepercayaan.

Kita amankan di rumahnya dan setelah kita lakukan pemeriksaan, yang bersangkutan mengakui telah melakukan pencoretan, pengerusakan berupa pengguntingan sajadah, kabel mic, dan mencoret-coret dinding.
Dan ini juga dikaitkan dengan keterangan saksi yang mau sholat asar melihat bahwa si pelaku keluar dari musola.
Dan membuang alat piloknya di sekitar musola.
Dari hasil keterangan ini, polisi meyakinkan bahwa yang bersangkutan pelaku utama dan hanya satu orang.
Nah, selanjutnya setelah dilakukan pemeriksaan, yang bersangkutan ini kita interogasi dalam keadaan sadar.
Beliau juga menyampaikan meyakini bahwa apa yang dilakukannya.
Itu adalah benar.
Ternyata yang bersangkutan ini sering menonton YouTube.
Ya, tentang perjuangan-perjuangan Islam.
Sehingga dia memiliki keyakinan untuk ikut berjuang.
Dengan cara melakukan kegiatan-kegiatan yang melanggar norma-norma etika agama.
Ya, Pak Edi, ini saya potong di sini.
Tadi di awal Bapak menyatakan bahwa setelah menginterogasi pelaku begitu.
Bahwa ia meyakini bahwa apa yang dilakukannya benar begitu.
Lalu apakah sudah diketahui, Pak, apa yang melatar belakangi pelaku sehingga ia bisa memiliki pemahaman seperti itu?
Dan tayangan di YouTube seperti apa yang dia tonton?
Ya, jadi tayangan YouTube tentang perjuangan agama Islam.
Yang mendasari oleh video Nabi ini.
Yang sedang dalam selidiki.
Ini yang menjadi modus dan motif yang ia lakukan.
Sehingga dia memiliki keyakinan bahwa perjuangan Islam harus saya tegakkan.
Seperti itu, Mbak.
Oke, lalu apakah memang benar Pak tersangka ini beraksi sendiri atau adakah aktor intelektual di baliknya Pak Edi?
Ya, sampai dengan saat ini hasil dari pemeriksaan pelaku masih melakukannya seorang diri.
Dan murni melakukan berdasarkan keyakinan dia.
Terhadap tontonan ajaran agama yang dilihat dari YouTube.
Apakah ada kemungkinan penyelidikan ini akan berkembang, Pak, nantinya?
Ya, proses ini masih berjalan.
Kami sedang melakukan proses pendalaman.
Dan apabila nanti ada perkembangan kita akan sampaikan juga ke publik.
Baik, terima kasih.
Kombes Pol Edi Sumardi Priadinata, Kabid Humas Polda Banten.
Sudah bergabung bersama kami hari ini.
Terima kasih, Pak.